Penyu merupakan salah satu fauna yang dilindungi karena populasinya yang terancam punah.
Meski jumlah populasi penyu sulit diukur, keberadaan penyu betina dewasa yang datang ke darat untuk mencari sarang dan bertelur di pinggir pantai diperkirakan berkurang.
Enam jenis penyu yang tercatat masih ada di Indonesia yakni penyu belimbing, penyu tempayan, penyu hijau, penyu sisik, penyu pipih, dan penyu lekang.
Meski demikian, keberadaan penyu-penyu ini bukan tanpa ancaman.
Sejumlah faktor seperti alam, pencemaran air laut akibat sampah, kerusakan terumbu karang,
Hingga ulah manusia yang tidak bertanggung jawab seperti penyelundupan hingga perdagangan penyu.
Angka habitat penyu di alam.
Data Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Provinsi Bali sejak 2021 hingga 2022.
Jumlah kasus penyelundupan penyu untuk kepentingan komersial terus meningkat.
Tahun 2021, kasus penyelundupan penyu terjadi di wilayah hukum Kepolisian Jembrana dan Polda Bali sebanyak 14 ekor.
Di tahun 2022, kasus penyelundupan penyu.
Naik menjadi 61 ekor.
Sementara hingga bulan Mei 2023, kasusnya kembali meningkat sebanyak 82 ekor penyu.
Penyu hijau ini ternyata, mohon maaf ini sebelumnya, menjadi bagian dari konsumsi namanya lawar penyu.
Kenapa kok jenis penyu hijau? Karena hanya penyu hijau yang enak dimakan.
Penyu hijau ini 4 tahun terakhir sudah tidak pernah terlihat mendarat di Provinsi Bali untuk bertelur.
Artinya penyu-penyu yang ada.
Di Bali, yang menjadi kasus hukum yang di Bali, itu tidak ditangkap di perairan Bali.
Tidak saja akibat ulah manusia, penyu masih harus berjuang hidup bahkan saat masih berupa telur dan menetas menjadi tukik.
Predator seperti anjing yang kerap memakan telur penyu di pantai atau predator ikan besar di dalam lautan pun turut menjadi ancaman punahnya habitat penyu.

Telur. Untuk itulah intervensi manusia.
Salah satunya dengan.
nyai youtube video berisik
Tok Desa Tojan, Klungkung, Bali ini misalnya.
Penangkaran yang berdiri sejak 3 tahun lalu ini memiliki 4 kolam penampungan.
Termasuk lokasi penetasan semi alami.
Berisikan ribuan telur penyu dari penyelamatan warga di berbagai daerah.
Di kawasan Klungkungan hingga Karangasem.
Upaya konservasi ini berbuah manis.
Ribuan telur penyu dan tukik berhasil ditetaskan dan dilepas kembali di laut.
Pak, apa sih ya Pak yang melatar belakangi Bapak akhirnya berinisiatif untuk membangun kelompok ini, Pak?
Untuk penyelamatan penyu lah khususnya di Pantai Watu Klotok ini, Pak.
Yang melatar belakangi tiang sebenarnya cuma niat. Ya.
Niat ingin melindungi satwa langka.
Karena melihat kemarin-kemarin itu 4 tahun yang lalu.
Banyaklah telur penyu yang terbuang.
Dimakan sama anjing, juga banyak pencurian-pencurian juga.
Nah, cuma dilandas dengan itu.
Timbul semangat untuk mengumpulkan masyarakat-masyarakat di sini.
Janganlah dulu kita mengharapkan apa-apa dulu hasil, janganlah dulu.
Kita lakukan dulu, nanti kalau kita udah bagus ya astungkara.
Itu pasti ada.
Saat ini ada 21 kelompok konservasi pelestarian penyu.
Bekerja sama dengan BKSDA Bali yang tersebar di seluruh Bali.
Kelompok konservasi ini dibekali pengetahuan tentang penyelamatan telur penyu.
Pembuatan sarang telur semi alami, perawatan tukik hingga saat dilepas ke alam.
Selain menjadi garda terdepan penyelamatan masa depan penyu.
Konservasi penyu juga dipakai untuk penangkaran penyu.
Hasil sitaan, tempat pengobatan,
Hingga fungsi edukasi tentang pentingnya menjaga habitat penyu di alam.
Hal yang kita lakukan adalah sebagai pusat rehabilitasi sebenarnya.
Sebagai tempat perawatan penyu yang kita rawat hasil dari penyelamatan.
Atau kita sebut dengan namanya rescue yang dilakukan oleh tim kita.
Kemudian, nah, dari proses rehabilitasi ini.
Kita juga ada beberapa kerjasama dengan.
Tim teman-teman dari Universitas Udayana untuk penanganan secara medis.
Selain untuk rehabilitasi, kita juga menerima.
Memberikan informasi ke warga lokal di sini dengan cara mengedukasi mereka.
Tidak hanya mengedukasi warga lokal.
Kita juga mengundang teman-teman dari universitas lain untuk sebagai tempat magang atau belajar tentang penyu.
Meski hidup dan besar di dalam lautan,
Realitasnya awal kehidupan penyu tetap di daratan dan terhubung dengan manusia.
Untuk itu kesadaran manusia menjaga habitat penyu terus dijaga agar penyu bisa tetap hidup.